Di depan.
Lah kan gua petunjuk jalan lu.
Kalau gue di belakang, lu kagak kelihatan.
Emang Ani jalannya ke mana?
tunggu aja kita
Makanya lo kudu sering-sering.
Ji, biar jadi orang bener.
Jangan kayak si Mina, kerjanya tiap hari ngomongin orang mulu.
Aduh, ya ampun, Mak. Maaf, Mak ya. Saya lagi masak, Mak.
Waalaikumsalam, mau ke mana, Ti?
Mau ke rumah emak, mau kasih kabar gembira.
Kabar gembira apa? Semoga kabar gembira beneran.
Bang Ojak kan nitip jual cincinnya ke Bang Patar.
Bukan kabar gembira.
Kabar gembiranya belum Tati omongin, Mak.
Itu baru pembukaan.
Bang Patar, saya kecewa nih.
Masa batu cincin peninggalan babe saya cuma laku sejuta?
Udah gitu dipotong lagi 250 ribu.
Alah, Ma, ojak, ojak.
Kau kayak begitu.
Cobalah kau pikir.
Kalau tak aku potong uang kau ini 250 ribu.
Mana bisa aku sampai ke sini?
Kau pikir dulu.
Kau pikir dulu.
Batu akik yang bergambar naga yang aku bawa juga itu ternyata palsu.
Saya juga rugi.
Eh, rugi apa kau?
Saya nggak jadi dapat jatah preman.
Sudahlah, jangan bersedih.
Antar dulu aku dalam.
Ah, Bang Patar jangan sama ojak nih, sama Tisna aja.
Ah, ini lagi.
Lu jangan banyak nanya kata-kata yang lu kagak ngerti.
Ya udah, antar dulu aku ke dalam.
Mak prihatin sama lu.
Dari dulu mau aja dibohongin sama laki lo.
Mana ada sih batu cincin doangan laku jutaan.
Itu bukan cincin batu doangan, Mak.
Itu cincin batu akik.
Kalau emak jadi elu.
Dari dulu udah minta cerai dari laki lo.
Untung emak gak jadi Tati.
Pikiran lu udah ketutup sama cinta buta.
Tati mau jawab, cinta Tati itu cinta sejati.
Yaudah ya, Mak ya.
Tati pulang dulu mau masak buat Bang Ojak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, ada Babe.
Lu yang kemarin digodain Purnomo kan?
Apaan sih si Babe?
Sekarang lu mau ke mana?
Anterin gua ke rumah Haji Sodik.
Oh, jadi lo nyariin si Ani?
Barusan gue lihat dia lewat.
Gak jelas, Be.
Soalnya udah budak.
Mau gua kasih tahu kagak?
Ya mau dong.
Di depan.
Lah kan gua petunjuk jalan lu.
Kalau gue di belakang, lu kagak kelihatan.
Ayo dah.
Ani jalannya ke mana?
Bu Nur dari mana?
Dari rumah teman.
Oh, kok jalannya kayak gitu?
Ini cuma karena selopnya.
Sepasang. Maksud saya harganya. Jangan tersinggung ya. Harganya mahal.
Lah, berhenti. Kok Aninya nggak ketemu-ketemu? Dia jalannya cepat. Sat, set, sat, set aja. Tapi
Beneran ya, aninya lewat sini. Lu kagak percaya sama gua? Percaya. Ya udah.
Nanti kalau cincin peninggalan babenya Bang Ojak laku, saya mau ah beli.
Selop kayak punya Bu Nur. Jangan. Kenapa? Nanti dikira kembar.
Wah, ayo. Kaget ya Bang Ojak? Kagak, justru saya gembira. Wahyu mau ojek?
Kagak, cuman penasaran aja. Bang Ojak kalau dikagetin, kaget apa enggak? Sorry ya. Iya. Ada aja. Pertigaan di depan, belok. Horas Pak Mumun. Horas Bang Patar. Nasi uduk kau.
ada ada aja perhatikan di depan belok
Pan. Ya sudahlah kalau begitu. Kopi, kopi, kopi ya. Gratis? Tentu saja. Pok, kopi. Ya, tenang aja. Op, op, op, op, op, op, op. Sampai dah. Sip. Halo ya. Oh, jadi ini rumahnya? Iya. Keren. Jadi Ani itu anaknya Haji
Sodik. Gua kagak tahu. Ngapain Babe ngasih unjuk kalau ini rumahnya Ani? Eh, siapa yang nunjukin?
Ini rumahnya Ani. Gue cuma mau nunjukin ini rumahnya Haji Sodik. Ngerti kagak? Sekarang saya
Saya baru ngerti, Be. Ah, oh. Pelan apa lu?
Nah. Dangkalan. Assalamualaikum. Masuk aja.
Masuk gimana di kerangkeng kayak gini? Buka kuncinya.
Makasih ya, Bang. Sama-sama.
Maaf, Bang Patar. Tisna, tak perlu kau minta maaf. Omongan saya belum selesai, Bang.
Bang Patar belum bayar ongkos ojeknya.
Yang tadi itu apa? Kapan?
Tadi kau minum. Tisna, sudah kubilang, masih saja kau percaya sama Bang Patar.
Kemarin gua kemari. Iya.
Bini lu udah cerita? Iya. Belum. Pelin-pelan lu. Pelin-pelan kenapa?
Lo ketahuan kawin lagi nih. Ya. Iya. Bukan. Gue kebanyakan gosok batu akik daripada gosok dia.